Badan Pengawas Pemilu Bawaslu DKI Jakarta telah melaporkan warga berinisial NS sebagai pelaku pelanggaran kampanye ke pihak kepolisian pada Jumat malam.
NS warga Kembangan Selatan menghadang Cawagup petahana Jarod Saiful Hidayat saat melakukan kampanye di Kembangan Utara 9 November lalu.
Atas perbuatannya ini, NS akan dikenai sanksi pidana.
pidana lain seperti ada penganiayaan itu lain ini kan prosesnya masalah pilkada
Gakumdu itu masuk ke sentral Gakumdu, kecuali pidana lain.
Seperti ada pengaduan.
Penganiayaan itu lain. Ini kan prosesnya.
Masalah pilkada ya. Tapi kan Bawaslu udah dilimpahin ke polisi, Pak. Baru tadi malam. Baru tadi malam.
Ya, buat LP baru tadi malam. Ya.
Ya, sebelumnya 9 November lalu saat belusukan ke Kampung Bugis, Kembangan Selatan, Jakarta Barat,
Calon Wakil Gubernur DKI Jakarta Jarod Saiful Hidayat menerima penolakan beberapa warga.
Warga yang menolak kehadiran Jarod berkumpul di depan gang kampung mereka sambil membawa spanduk.
Sementara warga yang menerima Jarod sempat mengeluhkan banjir.
Yang kerap menggenangi permukiman mereka.